Anggapan masyarakat bahwa mengkonsumsi makanan yang terdiri dari bahan berbeda kandungan.
Atau lazim disebut food combining berbahaya, sering kali tidak benar.
Pasalnya belum ada bukti ilmiah yang mendukung klaim-klaim tersebut.
Misalnya bahaya makan mie dengan nasi.
Menurut Sindiawati, mengonsumsi mie bersamaan dengan nasi boleh saja.
Namun harus dipahami bahwa mie dan nasi memiliki kandungan yang sama, yaitu karbohidrat.
Jadi ada beberapa hal yang kalau digabungkan itu akan menghambat penyerapan zat yang lain.
Nah, urusan tadi ya, misalnya makan nasi sama mie.
Itu kan berarti makan karbo dan karbo.
Sedangkan yang kita butuhkan adalah karbohidrat, protein, lemak.
Terutama lemak bagus, vitamin dan mineral ada di sayur dan buah-buahan.
Jadi kalau misalnya kamu mengkonsumsi bakmi dengan nasi,
Itu akan membuat asupan kamu isinya karbo aja.
Jadi kurang oke.
Yang berbahaya adalah jika mengkonsumsi makanan dan minuman.
Dengan indeks glikemik tinggi secara terus-menerus.
Indeks glikemik adalah indikator cepat atau lambatnya unsur karbohidrat.
Pada bahan makanan.
Atau minuman dalam meningkatkan kadar gula darah dalam tubuh.
Makanan dan minuman dengan indeks glikemik tinggi akan menyebabkan tubuh cepat merasa lapar.
Dan kadar gula darah dalam tubuh meningkat.
Di antara menu dengan rendah indeks glikemik adalah beras merah sebagai sumber karbohidrat,
Tahu kukus, dan jus jeruk tanpa pemanis buatan untuk asupan vitamin C.
Dari berbagai macam mitos soal penggabungan menu makanan.
Ada satu yang menjadi fakta.
Ini muncul di Jurnal Kesehatan.
Yakni bagi para penderita anemia.
Diminta untuk tidak langsung mengonsumsi atau minum teh dan kopi.
Sesaat setelah makan.
Karena ini berhubungan dengan penyerapan zat besi.
Tapi kalau misal mau minum teh atau kopi, tunggu dulu minimal 1 jam.
Meminum teh dan kopi sudah menjadi kebiasaan banyak orang.
Namun, baiknya para pecinta anemia menahan diri.
Makanan bersama dengan kopi atau teh itu dapat berkontribusi untuk menurunkan penyerapan daripada zat besi. Ya.
Jadi disarankan memang pada pasien-pasien yang anemia atau kekurangan darah.
Disarankan untuk tidak anemia defisiensi besi.
Ya, itu disarankan tidak mengkonsumsi minum-minuman yang mengandung
Teh atau kopi sesudah makan.
Kombinasi menu makanan dan minuman tidak akan menimbulkan gangguan kesehatan.
Asalkan konsumsinya sesuai kebutuhan tubuh dan diimbangi asupan gizi seimbang.
Dan jangan lupa untuk tetap berolahraga agar kesehatan lebih terjaga.